Fasilitas ekspor crude oil atau CPO dan turunannya.
Pada bulan Januari 2021 sampai dengan
Maret 2022. Pada hari ini, setelah dilakukan beberapa kali pemeriksaan.
Seseorang, yaitu saudara LCW atau WH sebagai tersangka.
Berdasarkan surat perintah penyidikan.
Nomor RIN 26 garing 22 garing.
G2 Kabupaten Bawaslu. Setelah dilakukan beberapa kali pemeriksaan.
Seseorang, yaitu saudara RCW atau WA sebagai tersangka.
Berdasarkan surat perintah penyidikan.
Nomor PRIN 26 garing B.

Pada hari ini, setelah dilakukan beberapa kali pemeriksaan.
Sebagai saksi, tim penyidik.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus.
Berdasarkan hasil ekspos yang dilaksanakan pada hari ini.
Telah menemukan alat bukti yang cukup untuk menetapkan.
Seseorang, yaitu saudara RCW atau WH.